Anak komedian Isa Wahyu Prastantyo atau Isa Bajaj.
Diduga menjadi korban tindak kekerasan.
Dari orang tidak dikenal di alun-alun Magetan, Jawa Timur.
Saat sang anak bermain bersama kakaknya.
Berbekal visum dan keterangan anak,
Komedian Isa Bajaj mendatangi kepolisian Resor Magetan, Jawa Timur.
Ia melaporkan kasus dugaan kekerasan yang dialami anaknya.
C yang berusia 4 tahun.
Korban sempat ditendang seorang laki-laki berkacamata.
Saat bermain di alun-alun Magetan.
Dugaan kekerasan yang dialami anak komedian Isa Bajaj.
Terjadi pada Kamis 18 April 2024 di Alun-Alun Magetan, Jawa Timur.
Kejadian ini pertama kali diketahui.
Kakak korban yang mendapati adiknya menangis.
Sambil mengatakan ada seseorang berlaku jahat kepadanya.
Termasuk mencari saksi dan alat bukti rekaman CCTV di sekitar lokasi.
Keterangannya ya itu masih kita internalkan.
Karena itu untuk pengembangan kita lebih lanjut.
Dan yang jelas dengan kita terimanya laporan ini,
Kita melakukan pengembangan di TKP dan beberapa tempat yang ada di situ.
Dan kita juga sudah melakukan untuk memeriksa saksi-saksi yang ada di sini.